Dan tidak hanya harga kebutuhan pokok, harga LPG bersubsidi di Kepulauan Sumenep, Jawa Timur juga melonjak.
Harga LPG 3 kg menembus angka Rp28.000 per tabung.
Tingginya harga disebabkan ongkos distribusi ke kepulauan.
Menjelang puasa, aktivitas bongkar muat ribuan tabung LPG bersubsidi ukuran 3 kg di Pelabuhan Gresik Putih, Kecamatan Kalianget, Sumenep, Jawa Timur meningkat.
Hal ini menyusul tingginya permintaan terhadap gas cair bersubsidi.
LPG ini akan didistribusikan ke wilayah Kepulauan Sumenep, yaitu Kecamatan Arjasa, Pulau Sapeken, dan Pulau Desa Sabuntan, Kecamatan Sapeken.
Dengan perahu, butuh waktu sekitar 16 jam dari Pelabuhan Kalianget, Sumenep untuk sampai ke Pulau Kangean.
Biaya distribusi dari daratan Sumenep ke wilayah kepulauan harus ditanggung pedagang atau agen.
Akibatnya, harga jual LPG 3 kg di Kepulauan Desa Saebus, Kecamatan Sapeken mencapai Rp28.000 per tabung.
Kecamatan Sapeken, Desa Sabuntan. Kalau di rumah 2.
Itu harga normal ya?
Sabuntan itu maklum ya, desa pelosok kan.
Warga Kepulauan Sumenep berharap pemerintah membantu proses distribusi LPG ke wilayah kepulauan sehingga warga kepulauan bisa menikmati barang subsidi.
Ahmad Rahman, Sumenep.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo memimpin upacara bendera peringatan Hari Ulang Tahun ke-73 Republik Indonesia.
Di Istana Merdeka dengan menggunakan busana adat.
Sekitar pukul 9 pagi sebelum upacara, Presiden Jokowi muncul dengan mengenakan sarung dan topi adat Aceh.
Tahun lalu, ia berbusana Kalimantan Selatan.
Topi Meukeutop yang merupakan simbol kebanggaan bagi pria Aceh.
Topi semacam itu dikenakan pada upacara pernikahan tradisional Aceh.
Jokowi tampil menyapa media sembari menggandeng cucunya Jan Ethes Srinarendra.
Keduanya didampingi ayah Jan Ethes yang juga anak sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Sementara Ibu Iriana mengenakan busana pengantin Nagari Koto Gadang dari Sumatera Barat.
Salah satu keunikan busana ini terletak pada tutup kepala berupa selendang beludru sulam emas.
Sedang Wakil Presiden Jusuf Kalla dan Ibu Mufidah mengenakan pakaian adat.
Sulawesi Selatan.
Tema adat masih mewarnai peringatan hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia.
Menteri Kabinet dan sejumlah pejabat negara juga mengenakan pakaian adat dari berbagai daerah.
Itu friksi lah bahasa diskusi kita malam ini.
Kalau kita mau melihat sejarah.
Kita melihat proses sekularisasi.
Yang dilakukan secara sistematis oleh pemerintah.
Semenjak berlakunya asas tunggal.
Kurang lebih pada tahun 80-an.
Hingga itu berakhir pada tahun 90-an ya, 98.
Itu ternyata masih mampu.
Membuat gabungan suara partai Islam.
Pada tahun 99 itu kurang lebih di angka.
Jadi ini ada kerja secara serius.
itu tahun sembilan puluh sembilan
Ya, jadi saya cuma mau bilang bahwa.
Ketika ada tantangan intervensi.
Terhadap kelompok kelompok partai Islam ini.
Sesungguhnya mereka itu masih mampu bertahan.
Dan itu cukup besar ya.
Kalau kita bicara secara sejarah itu lebih dari sepertiga.
Itu setelah dihajar selama.
Kurang lebih 15.
kurang lebih lima belas tahun
Apa yang menjadi muara dari
Apa yang menjadi hulunya?
Dari perpecahan yang ada di PKS ini?
Jadi kalau kita bicara tiga tahapan lahirnya partai politik.
Yang pertama itu Genesis.
Yang kedua itu.
Pelengkapan organ-organ partai politik.
Dan yang ketiga itu pendewasaan.
Masa pendewasaan ini.
Ada yang berhasil.
Dia tidak akan bisa apa namanya.
Menyelesaikan konflik yang ada di dalam.
Masa yang paling penting pendewasaan ini.
Itu adalah masa di mana.
Ideologi yang tadinya itu sederhana.
Kita tahu misalnya kelahiran dari PKS ini.
Jauh ada sebelum fase reformasi.
Mereka sudah tumbuh semenjak masa Orde Baru.
Sehingga underground mentality-nya itu luar biasa.
Kemudian masuk membentuk partai.
Dan kemudian pada saat dia dewasa.
Ada dua pilihan.
Satu, dia akan tetap mendominasi lingkungan.
Itulah bahasa yang kita dengar tadi.
Anda harus taat.
Anda harus satu komando.
Atau dia mengalami adjustment terhadap lingkungan.
Ketika partai itu membesar.
Dia akan berhadapan dengan begitu banyak variable.
Sehingga dominasi itu apalagi di Indonesia.
Itu rasa rasanya sulit untuk kita.
Sulit untuk bisa terjadi ya.
Simpulnya sebenarnya itu ada dua hal.
Yang pertama kalau kita baca dari sejarah PKS ini.
Yang satu itu adalah perbedaan ide.
Ide bagaimana mengadjustment situasi terhadap lingkungan.
Yang kedua adalah perbedaan interest.
Ini caleg-caleg inilah.
Perbedaan ide ini sebenarnya.
Kalau menurut kami ya.
Saya sebagai lembaga survei melihatlah.
Partai-partai Islam terutama.
Misalnya dalam hal ini PKS lah.
Apa sih yang sisi positif dan sisi negatif.
Dari masing masing partai politik.
Khusus untuk PKS.
Biasanya satu tema yang berulang.
Saya yakin ini bisa diverifikasi oleh banyak lembaga survei lain.
Yaitu tema tentang eksklusivitas.
Tema tentang ketertutupan.
Itu yang menjadi highlight.
Itu yang menjadi highlight.
Itulah kenapa kemudian di sinilah sebenarnya.
Waktu kita nggak terlalu banyak. Jadi.
saat kita menghadapi pemilu dua ribu sembilan belas
2019 dengan fakta-fakta yang diungkapkan Bang Mahfud tadi, apa yang akan terjadi?
apa yang akan terjadi
Ide untuk menjadi besar ini.
Sudah di launching semenjak tahun 2008.
Oleh Sekjen PKS pada saat itu Anies Mata.
Yaitu mengumumkan bahwa PKS itu menjadi partai terbuka.
Bergeser agak ke tengah ke tengah.
Karena ingin menggapai suara yang lebih besar.
Kemudian dilakukanlah acara di Bali.
Pada saat itu yang kita tahu sebagian besar penduduknya adalah non muslim kan.
Kemudian dilanjutkan lagi beberapa bulan berikutnya.
Dengan membuat sebuah acara di Hotel Internasional di Jakarta.
Nah, ini menimbulkan.
Dari kelompok kelompok konservatif yang ada di dalam ini.
Tidak siap menghadapi perubahan itu.
Nah, yang kedua.
Kalau kita melihat rekam jejak.
Dari tahun 2014 saja.
Sebenarnya kalau kita melihat perolehan suara PKS ya.
Kalau kita melihat aturan aturan sebelumnya.
Itu tidak pantas punya wakil ketua DPR.
Tetapi pada saat itu dengan manuver yang dilakukan secara bersama sama.
Dan saya melihat yang pertama sekali diserang.
Oleh kelompok yang berseberangan dengan ide ini.
Mungkin tadi kita bisa.
Identifikasi sebagai oksin.
Itu adalah jabatan Fahri.
Wakil ketua DPR.
Karena ini adalah jabatan yang.
Yang luar biasa penting.
Yang terakhir singkat saja jawabannya.
Punya dampak nggak?
Ada dua dampaknya.
Secara elektoral ya.
Pasti suara PKS itu.
Kalau kita lihat dari data data survei.
Itu mengalami penurunan.
Sekarang tersisa 2 sampai.
Dan itu bukan hanya lembaga survei saya.
Banyak lembaga survei lain yang.
Juga menyatakan demikian.
Itu di bawah ambang batas.
itu survei anda ya terakhir ya
Boleh ditampilkan nggak surveinya Riko terakhir?
Mungkin sambil bisa dijelaskan, Riko.
Rute pertama bagi partai untuk mengalami penurunan.
Itu adalah konflik.
Itu bisa pernah kita lihat di.
Kalau kita bisa lihat di apa namanya.
Pks bahkan suaranya drop di bawah partai baru.
Perindo begitu ya.
Dan itu kan hampir separuh.
Ini seberapa besar konflik ini menyumbang?
Karena kalau kita melihat rutenya kan begitu.
Jadi memang harus.
Jadi memang harus hati-hati ya.
Para pengurus PKS sekarang.
Kedua ini ada di pilpres.
Siapa orang yang mau berpasangan?
Yang memiliki mesin politik.
Serentak kemarin menunjukkan.
Bahwa soliditas PKS dengan mesinnya.
Masih sangat bisa bekerja.
Terutama kasus Jawa Barat, Jawa Tengah. Dari data.
lalu dari data
Itu sebenarnya lebih.
Kepada pengaruh gerakan ganti presiden.
Bukan dari mesin PKS yang solid.
Seperti yang kita.
PKS di Jawa Barat.
Sudah dua periode.
Terakhir Bang Mahfud.
Detik saja dari Anda. Dengan kondisi.
Ini apa yang akan Anda lakukan?
Masih akan tetap berjuang di dalam PKS?
Atau akan keluar?
Atau Anda menjadi
Orang sana yang betul ingin mendongkel ini.
Mimpi saya sampai detik ini.
Bahwa setelah 2009 dan 2014.
PKS mampu bertahan sebagai partai papan tengah.
Maka pemilu 2019 dan seterusnya.
PKS sudah waktunya untuk lompat.
Masuk menjadi partai papan atas.
Dan ini satu capaian politik Islam.
Di Indonesia yang akan luar biasa.
Kalau masalah yang terjadi di PKS.
Perbedaan dan konflik yang terjadi di PKS.
Dikelola bukan dengan cara-cara.
Yang menjadi tradisi Islam.
Atau politik Islam.
Tapi mengikuti cara cara yang direkomendasikan.
Oleh dokumen hantu ini.
Operasi-operasi tadi ya.
Mulai dari pembersihan dan operasi intelijen.
Maka ini akan menjadi pisau cukur yang sangat efektif.
Dalam menggerus suara PKS.
Dan kalau itu yang terjadi.
Saya hanya bisa berdoa.
Mudah-mudahan PKS masih tetap eksis di dua ribu.
Tapi Anda akan tetap bertahan di PKS sejauh ini?
Sejauh ini saya masih punya komitmen.
Karena yang saya lakukan dan teman teman lakukan.
Selama ini adalah.
Bagaimana melakukan moderasi PKL.
Dan bagaimana membawa PKS berintegrasi kepada negara.
Setelah 35 tahun yang lalu.
Mereka menjadi entitas.
Yang memang secara sadar dan ideologis.
Memisahkan diri dengan negara.
Sekaranglah saatnya PKS berintegrasi dengan negara.
Baik Bang Mahfud, Bang Riko terima kasih.
kita akan lihat bagaimana perkembangannya
Kami ingin mengeluarkan sekali lagi disclaimer.
Bahwa kami juga mengundang pihak dari DPP PKS.
Untuk bisa hadir bergabung bersama kami.
Dalam dialog malam hari ini.
Kita tidak mendapatkan respon positif dari DPP.
Segera hantunya ini bisa mengalami penampakan.
Kita tahu siapa sebenarnya. Baik, terima kasih Bang Mahfud.
terima kasih bang riko atas perbincangannya
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut, tetap bersama.
CNN Indonesia Prime News.